Pohon keramat ini yang telah mengusir roh halus yang ada di dalam tubuh anak ini.
Bukan pohon keramat itu, Mbah.
Tapi Tuan ini yang menyembuhkannya.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri, Mbah.
Bukan saya yang menyembuhkan.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dialah yang maha sempurna.
Allah yang memberikan saya semua yang saya inginkan.
Dan yang saya butuhkan.
Tidak salah lagi.
Aku harus hati-hati dengan acaranya.
Kalau begitu, silahkan Tuan pergi sekarang.
Aku harus menyadarkan mereka dengan halus.
Anak Bapak kenapa, Pak?
Badannya panas, Tuan.
Mau saya bawa ke pohon keramat.
Kenapa harus ke pohon keramat, Pak?
Pohon itu bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit, Tuan.
Dari kemarin badannya panas.
Tidak salah lagi.
Anak ini kemasukan roh halus.
Di dalam tubuhnya.
Bagaimana, Mbah?
Harus disembuhkan dengan.
Daun di pohon keramat ini.
Tidak bisa kurang, Mbah.
Khasiat pohon keramat ini tidak bisa.
Pohon keramat ini sudah mengusir roh halus yang ada di dalam tubuhnya.
Pohon keramat ini yang telah mengusir roh halus yang ada di dalam tubuh anak ini.
Bukan pohon keramat itu, Mbah.
Tapi Tuan ini yang menyembuhkannya.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri, Mbah.
Bukan saya yang menyembuhkan.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dialah yang maha sempurna.
Tidak ada satupun makhluk yang menyerupainya.
Dia yang menciptakan kita semua.
Dia yang menyembuhkan dan yang mendatangkan penyakit.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Sekarang hidup kami terasa lebih nyaman.
Kalau ndak ada Sunan, mungkin kami masih maksiat.
Sebenarnya keinginan berubah itu.
Itu hidayah dari Allah.
Tapi kembali lagi ke bapak-bapak.
Kesungguhannya ingin berubah.
Karena segala sesuatu itu dilihat dari
Tergantung dari niatnya seseorang.
Untuk bertobat dan berubah.
Mumpung kita masih di sini gitu ya.
Mungkin ada yang mau nitip oleh-oleh.
Maafkan omongan teman saya.
Teman saya ini memang suka beneran kalau ngomong.
Loh, kok beneran?
Nah, kan kamu sih salah.
Kayak suaranya dari sana, Sam.
Ya, dari rumah kosong. Loh.
Ada apa, Pak?
Saya digigit ular.
Tidak boleh bicara seperti itu.
Semuanya ada takdir dari Allah.
Maaf Tuan, warungnya mau tutup.
Kenapa tutup, Pak?
Kan barangnya masih banyak.
Saya mau ke Pohon Keramat.
Mau nyari penglaris?
Berdoalah kepada Allah, Pak.
Lebih mendatangkan rizki daripada Bapak ke pohon keramat.
Tapi saya lebih percaya pohon keramat, Tuan.
dari hari ini anggap tiga orang terselamat
namun kadang keendar listed
tidak ada unwanted
sepatahnya saat bertuj kenny
kenapa kamu melihat atau mengelakkan teman tuhan hastad
aku pilih video game yang anda menyukai
lalu memilih tuhan
perlu atau tidak
Ayo silakan Bu, pilih Bu.
Mas Zahid, kok jadi begini toh, Mas Zahid?
Aduh. Ini semua gara-gara kamu. Iya. Aku nggak sengaja. Nggak sengaja, nggak sengaja. Apa buktinya kalau kamu tuh nggak mau mencelakakan Mas Sahid?
Kalau begitu, biar aku isap lagi racunnya. Ya, isap, isap, isap.
Lagi Mas Said kenapa sih dibiarin dihisap lagi gitu loh?
Maksudku dibiarin aja biar dia mati sekalian.
Aku kenal ahli racun di kampung ini. Mudah-mudahan penawarnya cocok untuk racun ini.
Udah ngomong dari tadi. Tahu, cepat sana, cepat. Jangan ngangguk-ngangguk.
Kamu sedang
Oleh ini buat di gudang senjata. Mulai hari ini Paman Supa akan bekerja di sini.
Di Kadipaten. Wah, hebat. Tole boleh bantu nggak? Boleh, boleh. Oh ya, Tole ambil tombak ini dan taruh di sini.
Paman Supa bisa main tombak. Boleh nggak Kliwon diajari? Boleh, tapi dengan satu syarat.
Harus hati-hati ya, soalnya sangat tajam.
Aku ke belakang dulu ya, mau pipis.
Eh, boleh. Hati-hati.